Jahat banget ya.
Wanita yang mau dikenalin ke Boy dan dijodohkan ke Boy itu.
Neng, hampura ya.
Abah poho lupa, Neng, ya.
Abah dari sini.
Sekarang langsung jemput Neng, ya.
Neng jangan ke mana-mana, tong ke mana-mana.
Sejam deui Abah nyampe ya.
Udah lupa terus nyuruh Neng nunggu 1 jam lagi.
Mending Neng naik angkot aja.
Naik angkot nyampe rumah paling setengah jam.
Ulah, Neng, bahaya naik angkot udah.
Biar Abah jemput ya.
Kalem we, Neng, nya.
Punten ieu Bu Anis.
Iya, saya harus jemput anak saya.
Lupa dia udah pulang sekolah jamnya.
Aduh, jadi enak nih habis makan pulang.
Makasih ya Kang Abah udah dibawain makan siang.
Terus juga diingetin sholat tadi.
Sudah diajak juga makan bareng.
Istimewa pisan hari ini teh.
Seperti naik delman istimewa.
Duduk di depan.
Bersama Pak Kusir yang sedang bekerja.
Jangan komen.
Halo Yang, ini aku udah on the way.
Kayaknya Abah lagi janjian deh sama.
Kok gitu tumben si Abah?
Yaudah, yaudah. Aku aja yang jemput kamu ya.
Aku juga gak jauh sih dari sekolah kamu.
Iya, yaudah deh, ke sini aja ya jemput.
Soalnya aku tadi langsung tutup telepon Abah kok.
Oh, yaudah yaudah. Tunggu aku, Yang.
Untung ada kamu yang.
Kalau enggak mah aku nunggu Abah malah lama lagi.
Ya iyalah, kan namanya pacar siaga 24 jam.
Lagian siapa kok bisa telat jemput sih?
Biasanya belum bel pulang udah standby di depan sekolah kamu.
Tahu tuh, katanya kelupaan.
Tapi Abah nggak lagi di rumah.
Kayaknya bener deh dugaan aku.
Abah tuh kayaknya punya cewek lagi deh.
Ya udah gak usah manyun gitu, jelek tau.
Ya lagian ya gak apa-apa.
Kamu mau suzon sekarang nih.
Ya kamu jangan asal nebak-nebak gitu lah. Belum.
Tentu juga kan Abah emang mau ketemu sama cewek.
Ya udah, gimana kalau misalkan besok.
Buat mastiin Abah deket sama cewek apa enggak.
Kita intai Abah, kita ikut.
kita ikutin abah
Kamu aja yang curiga.
Yaudah yuk naik.
Apa bener ini rumahnya Adriana yang baru?
Dio makin gede ya.
Iya dong, Kak Boy sih.
Dia sekarang udah jago main PS-nya.

Duduk di sini.
Boy, ibu tinggal dulu ya.
Ayo duduk, Kak.
Mungkin Adriana menikah dengan orang kaya itu emang yang terbaik.
Mamanya Adriana dan Dio bisa punya rumah yang layak kayak gini.
Tapi sekarang Adriana tinggal di mana ya?
Kan dia udah cerai.
Kok main sendiri, main berdua dong.
Iya, ya, keluar dulu.
Dari dulu Dio tuh emang udah deket banget sama Boy.
Ternyata Boy emang anak yang baik dan penyayang.
Rempong bener-bener tega banget sama gue.
Jahat banget ya.
Wanita yang mau dikenalin ke Boy dan dijodohkan ke Boy itu lebih cantik dari gue nggak ya?
Kalau mau lebih cantik ataupun cantikan gue juga gak akan ada ngaruhnya.
Karena Tante Marissa tuh udah benci dan udah kesel banget sama gue.
Mau lebih cantik juga itu percuma.
Udah, cantik itu gak penting.
Tapi yang penting itu Tante Marissa ngerestuin hubungan gue sama Boy.
Tapi ini udah gak lagi.
Nah, sekarang.
Kamu yang nyobain.
iya mau pakai sosnya
Aku
Aku
enggak enak lu ice cream
nah sekarang gantian
Aku

Apakah semua itu akan terulang kembali?
Boleh Mas lihat?
Ya udahlah, Mas.
Ya itu fotonya Dio.
Be kayaknya nge deh.
Kalau Dio lagi sama.
Tunggu aja deh.
Kalau Mas lihat sih Dio barengan siapa ya?
Kayaknya Mas kenal deh.
Itu sepupu aku, Mas.
Emang deket banget sama Dio.
Tadi mama kirimin foto lagi bareng sama sepupu.
Karena aku tadi cerita sama mama.
Kalau aku kangen banget sama Dio.
Mata Mas ini agak burem.
Harus pakai kacamata.
pakai kacamata plus
Jadi nggak begitu jelas.
Mas, nanti aku ikut Mas meeting ya.
Ya boleh dong.
Mas sengaja akan kenalin.
Istri Mas yang cantik ini.
Kepada kolega bisnis Mas.
Apalagi Pak Ridwan itu udah deket banget.
Udah seperti saudara.
Makasih udah datang kemari.
Hanya ingin ngasih tahu itu.
Kamu siap-siap kira-kira jam berapa ya?
Jam 2-an lah kita berangkat.
oke aku persiapkan ya
Persiapkan semua yang diperlukan juga, Mas.
Kita harus terus cari klub anak jalanan.
Kita harus buat perhitungan sama mereka.
Buat mancing Boy keluar.
Anak jalanan. Ayo, kita kejar dia.
Aduh.
kamu tenang aja
kamu pertanyaan aja sama aku ya
Aku
ayo kita kejar dia
Untung aja mereka nggak pergokin kita ya.
Sekarang gimana dong kalau kita keluar lagi?
Terus kita ketemu mereka lagi?
Oh, aku tahu.
Mendingan kita nih balik arah aja ke sana.
Kan mereka arahnya ke sana.
Sekalian di sana ada warung bakso yang enak.
Kan aku abis dikejar-kejar gini.
Dari tadi mikirin makanan.
Katanya mau diet.